Hah? Berantem sama preman? Anak mana? Preman mana? Nanti mami yang lawan. Mami bisa mukul, bisa.
Nyotos, Mami. Cie, jadi urusan Mami. Mam, dia tuh nggak berantem, tapi jatuh. Hah? Jatuh. Jatuh? Bilang dong dari tadi.
Hati, ingat sakit, ingatlah saat kau sulit. Ingat, ingat hidup cuma satu kali. Berapa dosa.
Ingat, ingat sobat, ingatlah akhirat. Cepat ucap astagfirullah.
Di mana ya rumahnya? Dia nggak nelfon lagi. Mudah-mudahan dia nggak kenapa-napa nih. Kalau
Dia kenapa-napa juga kan gue yang salah. Harus ketemu nih pokoknya rumahnya.
Hey!

Jadi lo selingkuhannya si Keder, si Kederman. Apa si Kederman? Saya ini Spiderman, tahu?
Udah, tenang. Pokoknya kamu tenang aja. Semuanya udah aman, beres. Dia nggak akan gangguin lagi.
Tuh, kayaknya tangan kamu luka deh.
Ya, aku juga ngerti kalau misalnya kamu nggak mau aku tahu ya identitas kamu.
Dan aku juga.
Yakin kamu pasti punya alasan tersendiri kan kenapa kamu pakai baju Spiderman kayak gini nih.
Kan kayak anak kecil.
Soalnya aku itu nggak pede mau ketemu sama perempuan secantik kamu.
Makasih udah ditolongin.
Tahu gitu gua nggak usah pakai topeng ini ah. Jadi dia nggak ngenalin.
Gue. Tapi nggak apa-apa. Yang penting gue udah ngerasain gimana rasanya jadi Spider-Man.
Lu Spiderman mau lari ke mana kamu?
Jangan lari lu.
Kamu? Lari ke mana kamu?
ketemu ga sais
Sih ketemu.
Kalau gue gak keburu dicegat sama orang gila itu tuh.
Iya, di dekat rumahnya dia tuh ada orang gila.
Lo yakin waktu pertama kali ketemu orangnya?
Maksud lo?
Ih, jangan sewot gitu dong.
Lo jatuh cinta kali sama dia.
Lagian gue tau kok kalau selama ini dia merhatiin gue.
Ih, dia itu celaka gara-gara nolong gue.
Tuh kan, ini tuh.
Kan ngeledekin lagi.
Tangan pada besut begitu.
Siapa yang jatuh, Mam?
hah berantem sama preman
Yeay, jadi urusan Mami.
Mam, dia tuh gak berantem.
Bilang dong dari tadi.
nah sampe malem aku
Di list gue.
kalau dia kesel
Saya bantu ya, Pak ya.
Tapi, Pak.
Ini Pak, jalan raya, Pak.
Bahaya kalau Bapak nyebrang sendiri. Saya bantu ya, Pak. Iya, tapi Ayo, Pak. Ayo, Pak, kalau Bapak nyebrang sendirian nanti.
Tabrak, Pak, bahaya, Pak.

Pak, Bapak ini udah Iya, emang kenapa? Oh,
Bapak nih, Ibu, aduh.
wah bapak ini bohongan nih
Dia.
Bagus, berarti lo tahu penyakit.
Sekarang serahkan itu.
Kalungmu cepat.
Dompet. Ah, lo ya beraninya sama cewek.
Lawan.
Aduh, aduh. Eh, apa-apaan ini?
Jangan banyak bacot lo ya. Gue tau apa yang lo lakuin.
Lu berdua ngapain masuk?
Lo nggak tahu apa nih, pala gua nih lagi kena kanker tahu. Tolong bilangin aja dari Neta.
Pengen tahu Boni udah baik-baik.
Oh, udah. Emang udah.
Baik. Kamu juga kalau jadi ceweknya.
mereka tuh bisnya calend haben antara ny europa punya keuhola mindet betapa yer